Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Masih terkait dengan sidang pada hari ini di PN Jakarta Selatan.
Ferdy Sambo bersikukuh tidak ada rencana dan memerintahkan Richard Eliezer.
Untuk menembak Yosua Huta Barat.
Hal ini disampaikannya pada sidang lanjutan pada hari ini di PN Jakarta Selatan.
Menurut mantan Kadif Propam Polri yang sudah resmi dipecat,
Tidak hormat oleh institusinya pada 9 Agustus 2022 ini.
Dirinya hanya meminta Richard Eliezer untuk menghajar Yosua.
Ferdy Sambo bahkan menyebut dirinya sempat bercakap-cakap dengan Yosua.
Menanyakan terkait peristiwa pemerkosaan istrinya di Magelang.
Namun Hakim Ketua Wahyu Iman Santoso mengingatkan Sambo.
Adanya keterangan berbeda dari saksi lainnya.
Menurut hakim, dari keterangan terdakwa lain tidak ada percakapan.
Saat Yosua masuk, almarhum Yosua langsung diminta jongkok.
Dan Ferdy Sambo merintahkan Richard Eliezer untuk
Eksekusi Yosua hingga akhirnya Yosua tewas tertembak. Ketika saudara mengatakan begitu, saudara diketahui sebagaimana Saya di dalam bersama Richard, kemudian korban masuk, disusul oleh Kuat, kemudian saya lihat Ricky di belakang. Kemudian saya minta Yosua berdiri di depan saya.
Kemudian saya mengingat lagi kejadian yang menimpa istri saya.
Saya bertanya kepada Yosua waktu itu.
Kenapa kamu tega kurang ajar sama ibu?
Jawaban yang diberikan oleh Yosua itu.
Apa jawabannya dari korban?
Tega apa, Komandan?
Oh, kamu kurang ajar sama ibu.
Kemudian saya marah sekali dengan jawaban seperti itu.
Akhirnya kemudian saya perintahkan Richard untuk hajar Yosua, Yang Mulia.
Bagaimana saudara memerintahkan saudara Richard untuk menghajar?
Hajar Cat, kamu hajar Cat.
Akhirnya kemudian Richard keluarkan senjata, dia kokang.
Kemudian nembak maju sampai dengan Yosua jatuh, yang mulia.
Saudara terdakwa, saya ingatkan bahwa
Dari keterangan terdakwa Richard, terdakwa Ricky Rizal,
Maupun terdakwa Kuat Ma'ruf di persidangan.
Tidak ada yang menerangkan bahwa saudara sempat bercakap-cakap dengan korban.
Tetapi saudara langsung begitu melihat korban.
Mereka mengatakan hal yang sama, yaitu.
Dan terdakwa korban.
Mengatakan ada apa Pak, ada apa Pak.
Tapi pada saat yang sama saudara mengatakan
Kamu kok tega sekali. Tidak ada percakapan itu di antara tiga terdakwa yang sudah memberikan keterangan.